Ratusan barista dari berbagai daerah penghasil kopi di Indonesia.
Berkompetisi meracik sekaligus menyangrai kopi.
Dalam ajang Festival Kopi Nusantara di Bondowoso.
Mereka mencoba berkompetisi untuk mendapatkan predikat barista terbaik.
Yang nantinya bisa mendongkrak kopi Nusantara ke tingkat dunia.
Seperti apa kompetisinya? Berikut liputannya. Festival Kopi Nusantara yang digelar di alun-alun Raden.
Kota penghasil kopi di Nusantara mencoba keahliannya menyangrai sekaligus meracik kopi andalannya untuk dikompetisikan dengan kopi dari berbagai daerah di Indonesia. Ajang ini sendiri dibagi menjadi tiga kategori, yaitu Specialty.
Roasting Competition, dan Brewing and Blending Competition. Pada kategori specialty, tim
Penilai akan mencoba satu persatu kopi racikan barista dengan mengacu pada aroma yang istimewa di atas rata rata kopi pada umumnya.
Sedangkan untuk bisa menjadi finalis barista terbaik pada kategori specialty dibutuhkan nilai cupping tes minimal 85 untuk kopi jenis Arabica dan 84 untuk kopi Robusta.
Atau kompetisi menyangrai kopi menggunakan mesin yang telah disediakan panitia.
Dalam kompetisi ini dibutuhkan konsentrasi.
Khususnya saat mengatur suhu panas kopi.
Karena kopi membutuhkan panas di atas 180 derajat.
Untuk mendapatkan hasil yang istimewa.
Sementara pada kompetisi brewing.
Peserta mencoba adu cita rasa dengan meracik.
Sekaligus mengkombinasikan beberapa kopi.
Sehingga memperoleh kopi dengan cita rasa dan aroma yang khas.
Ini adalah ajang silaturahmi dan sekaligus.
Ajang untuk saling berkompetisi.
Mencari kopi-kopi terbaik Nusantara.
Untuk bisa menjadi sumbangsi Indonesia bagi perkopian dunia. Seperti tadi yang disampaikan, biar fair.
Festival yang berlangsung 2 hari ini mendapat perhatian masyarakat.
Khususnya mereka para penggemar kopi.
Dan yang menarik adalah.
Masyarakat juga bisa ikut merasakan kopi racikan barista ini.
Setelah juri melakukan penilaian.
Dengan hadir di festival ini,
Masyarakat akan mengetahui cita rasa kopi.
Dari masing-masing daerah di Indonesia.
Saiful Kusmandani.